Hari ketiga liburan, kepadatan arus lalu lintas menuju Puncak Bogor telah berkurang.
Sementara kemacetan diprediksi akan bergeser ke arus balik dari Puncak Bogor menuju Jakarta dan sekitarnya pada Sabtu sore.
Sabtu pagi, arus lalu lintas menuju puncak masih terpantau padat merayap.
Hal ini menunjukkan masih tingginya antusiasme masyarakat luar kota untuk menghabiskan akhir pekan di puncak.
Namun dari data unit Laka Polres Bogor menunjukkan kemacetan menuju Puncak Bogor hari ini tidak separah hari-hari sebelumnya.
Di mana volume kendaraan per hari mencapai 30 ribu.
Untuk mengurai kemacetan, buka tutup jalur hari ini akan tetap dilakukan.
Untuk arus searah dari Jakarta menuju Puncak akan dimulai pukul 10 pagi.
Sementara untuk arus arah dari puncak ke bawah akan dimulai pukul 12 siang.
Sabtu sore, arus balik diprediksi akan jauh lebih padat daripada arus keberangkatan.
Mengingat sebagian besar wisatawan akan segera kembali ke kota masing-masing.
Untuk hari ini jalur Puncak untuk arus lalu lintas yang akan mengarah ke jalur Puncak Bogor diperkirakan lebih banyak kemarin ya.
Karena hari ini tidak ada antrian yang berarti di jalur tol pun, di dalam tol tidak begitu panjang antrian dibanding hari kemarin.
Kemudian saat ini kita belum bisa memberlakukan proses one way satu arah ke atas.
Artinya kita belum bisa memprioritaskan para pengunjung yang akan mengarah ke jalur puncak.
Dikarenakan di seputar
Liung Gunung ada satu unit kendaraan bis yang saat ini sedang kita tangani, sedang kita evakuasi yang mogok.